Kita sudah perlu.
Tambahan modal sebanyak itu.
Bisa diambil dari uang kicimpring.
Buat bahan belanja singkong.
Pembayarannya bisa ditunda.
Sebulan 2 bulan.
Tapi mau dipakai kapan pun.
Uang dari Sylvia yang 30 juta.
Sudah dipegang Serena.
Motornya silahkan parkir di sini aja.
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Biar saya bantu markirnya.
Lencang kanan gerak.
Satu, dua, tiga, empat.
5, 6, 7, 8.
Istirahat di tempat.
Oke, sekarang kita istirahat dulu.
Selamat pagi mahasiswa dan mahasiswi.
Hari ini langit tampak begitu cerah.
Secerah masa depan percopetan di kota ini.
Songsonglah dengan penuh semangat dan senyuman yang hangat.
Mengayunkan langkah dengan gegap gempita.
Kemudian berpindah-pindah dari satu angkot ke angkot yang lain.
Kemudian mencopet dompet yang lain.
Semua itu kita lakukan harus tanpa
Rasa belas kasihan.
Begitulah sifat-sifat orang jahat seperti kita.
Orang-orang yang tidak boleh memiliki hati yang baik.
Seperti umumnya orang-orang baik.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Balik kanan bubar.

Bosnya belum datang.
Belum, kita tunggu aja.
Iya Teh, duduk.
Kupat tahunya dua.
Aku ketupatnya sedikit aja.
Yang satu ketupatnya sedikit aja.
Apa yang ditawarkan Risa ke kamu?
Kerja di biro jasa pemindahan uang.
Kamu sudah memenuhi syarat syaratnya?
Kamu lemah iman.
Apa yang harus kamu lakukan?
Sulit untuk dijelaskan.
Tapi mudah dicontohkan.
Mau langsung berangkat?
Kita sudah perlu tambahan modal sebanyak itu.
Belum, kita masih bisa ngatur anggaran.
Bisa diambil dari uang kicimpring.
Buat bahan belanja singkong.
Pembayarannya bisa ditunda sebulan 2 bulan.
Tapi mau dipakai kapan pun uang dari Sylvia yang 3
Juta.
Sudah dipegang Serena.
sudah dipegang serentaknya
sudah dipegang serentaknya
Kita sebentar lagi akan berada di dalam angkot.
Saya dan Risa akan duduk bersebelahan.
Sampai kemudian ada penumpang lain naik.

Ketika ada penumpang naik.
Saya dan Risa akan memberi ruang.
Sehingga penumpang yang baru naik.
Akan duduk di antara kami.
Setelah itu perhatikan baik-baik apa yang kami lakukan.
Aduh.
Orang yang di depan saya ngatin saya terus.
Maksudnya barusan gak berhasil?
Masih kurang jelas.
Kita nggak usah lihat yang jauh-jauh.
Usaha kicimpring kita sendiri.
Penjualannya sangat lama.
Hampir aja saya putus asa.
Saya punya jurus.
Hasilnya kelihatan juga.
Kemudian memindahkannya.
Dompet saya nggak ada. Kalau nyari pakai mata.